Korupsi merupakan salah satu tantangan yang terberat di negeri ini.
Akibat korupsi, biaya yang dibebankan kepada pemerintah harus lebih tinggi.
Contoh-contoh korupsi misalnya seperti pungli yang sering kita lihat di pelabuhan.
Bisa membuat biaya logistik itu semakin membengkak dan juga memakan waktu logistik yang lebih lama.
Oleh sebab itu perlu dibuat sistem yang jauh lebih efisien dan transparan sehingga korupsi juga bisa dicegah.
Contohnya dengan menerapkan digitalisasi.
Insight with Desi Anwar saat ini berada di gedung KPK untuk melihat apa-apa saja strategi nasional.
Yang sedang diterapkan oleh pemerintah untuk mencegah korupsi.
Tapi juga untuk meningkatkan pendapatan bagi negara.
Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Kantor Staf Presiden, serta Komisi Pemberantasan Korupsi.
Hal ini sesuai dengan amanat Peraturan Presiden Nomor 54 Tahun 2018 tentang Strategi Nasional Pencegahan Korupsi atau Stranas PK.
Perpres ini juga menyebutkan ada tiga fokus dalam Stranas PK.
Yakni perizinan dan tata niaga, keuangan negara, serta penegakan hukum dan reformasi birokrasi.
Penyusunan Stranas PK dimaksudkan untuk mendorong upaya pencegahan korupsi yang lebih efektif dan efisien.
Dengan terfokus pada sektor yang strategis dan mempengaruhi performa pembangunan.
Serta kepercayaan publik kepada pemerintah.
Selain itu, pencegahan korupsi juga akan semakin efisien.
Jika beban administrasi dan tumpang tindih dapat dikurangi secara signifikan.
Melalui kolaborasi yang lebih baik antara kementerian lembaga, pemerintah daerah,
Pemangku kepentingan lainnya, dan KPK.
Hingga saat ini digitalisasi yang diterapkan Stranas PK telah membantu memangkas waktu dan biaya layanan.
Di 14 kawasan pelabuhan utama di Indonesia.
Selain itu, Stranas PK juga telah mengoordinasikan penggunaan identitas tunggal.
Utilisasi nomor induk kependudukan atau NIK telah digunakan untuk program pemberian vaksin.
Data Terpadu Kesejahteraan Sosial atau DTKS, Program Prakerja,
Bantuan pemerintah bagi usaha mikro,
Bantuan subsidi upah.
Bantuan subsidi tagihan listrik.
Serta dikembangkan sebagai data substitusi nomor pokok wajib pajak atau NPWP perorangan.
Korupsi ini memang sesuatu yang paling sulit ya di Indonesia.
Ini untuk dicegah dan juga untuk ditangani.
Perlu kerjasama yang baik antar lembaga, perlu monitoring, perlu juga koordinasi.
Luar biasa yang mau tidak mau harus komit untuk mencegah dan menghilangkan korupsi di Indonesia.
Nah, untuk itu tentu saja kita perlu tahu apa apa saja rencana pemerintah.
Yang seharusnya memiliki strategi nasional untuk memberantas korupsi.
Saya sudah ditemani oleh Pahala Nainggolan sebagai Deputi Monitoring dan Pencegahan KPK.
Sebagai koordinator pelaksana yang disebut Strategi Nasional Pencegahan Korupsi.
Iya, walaupun sudah banyak kita lihat ya sejak adanya KPK di Indonesia dan kasus-kasus.
Korupsi juga semakin banyak ditangani, tapi kalau kita lihat dari ranking kita di dunia.
Belum bergerak signifikan.
Masih belum bergerak dan seolah-olah ini sudah berakar di negara ini.
Indonesia negara korupsi.
Tapi Pak Pahala, paling tidak kita mengapresiasi bahwa pemerintah itu memiliki yang namanya itu.
Walaupun mungkin kita juga belum banyak tahu.
Apa sih sebenarnya strategi nasional pencegahan korupsi itu?
Dan apalagi seorang Pahala Nainggolan sebagai deputy monitoringnya dan juga untuk sebagai.
Koordinatornya apa apa saja.
Kita bisa mulai dari situ, Pak Pahala.
Asal usul dari program strategi nasional pencegahan korupsi ini sendiri dan juga kira-kira tugas.
Fungsinya apa saja?
Ya, jadi memang Stranas nih Mbak Desi ini memang penyakitnya nggak ngetop.
Nggak jelas gitu.
Orang ini apa?
Jadi secara gampang gini, kalau pencegahan itu pencegahannya KPK ya, itu udah ada undang-undang ya.
Udah jelas dia harus LHKPN, gratifikasi, pendidikan gitu.
Itu udah jelas.
Nah, tapi Stranas ini justru pemerintah karena janji sama United Nations Convention Against.
Kita Itu tahun berapa?
Janji pemerintah bahwa kita harus punya strategi.
Ditaruh dalam bentuk undang-undang.
Ditaruh dalam bentuk perpres.
Nah, udah jalan waktu itu di Bappenas sekretariatnya.
Tapi dihitung-hitung 2017 gitu dari KSP datang dia bilang ini kan tugas pokoknya KPK.
Kenapa nggak kita komplement saja?
Tahun kemudian setelah ada.
Setelah jalan dipikir iya gitu.
Saya di situ setuju.
Kita bilang di Indonesia ini kalau kerja sendiri apa aja nggak ada yang bisa.
Mau sebagus apa pun idenya.
Jadi berlima lah.
Jadi ada 5 kementerian lembaga.
KPK menyuplai isunya.
Karena kalau di Undang-Undang KPK itu maksimum pencegahan hanya memberi saran dan rekomendasi.
Dia lakukan syukur.
Kalau enggak ya tunggu aja.
Ada lima lembaga ya?
Ada lima lembaga.
Mungkin dari strukturnya bagaimana Pak Pahala? Ini kan masih dalam konteks KPK.
Tapi ada lima lembaga itu.
Nah, dari pengorganisasiannya, koordinasinya dan melapor ke siapa yang akhirnya memiliki keputusan yang paling.
Perpresnya ini lebih spesifik ya.
Kendaraannya itu ada namanya tim nasional.
Ada lima lembaga.
KPK ini kontribusi kontennya.
Kalau ada kementerian diminta melakukan sesuatu dalam rencana aksi.
Ternyata anggarannya tidak ada, ini Bappenas.
Kalau masalah anggaran dengan Bappenas.
Jadi Bappenas harus urus gitu kan.
Supaya dia cukup anggarannya, dia bisa lakukan ini renaksi.
Tapi kalau ini terkait dengan pemerintah daerah.
Karena 542 Pemda, Mendagri.
Nah, lantas kalau ada urusan dengan perubahan SDM.
Entah tunjangannya ditambah.
Ini Kemenpan.
Nah, komunikasi dengan presiden.
Kalau ada saran dan rekomendasi kita.
Yang esensial tapi nggak jalan.
Pindahin ke Stranas.
Jadikan rencana aksi.
3 bulan sekali.
Kita laporkan ke 5 pimpinan lembaga.
6 bulan sekali.
Tim nasional ini melapor ke presiden.
Jadi ini sebagai
Ini tugas Pak Pahala.
Jadi saya ini melapor ke lima ini.
Bukan saya aja.
Semua eselon 1 di 5 lembaga ini duduk sama saya.
Namanya koordinator sekretariat gitu ya.
Nah, berjenjang ini kalau boleh saya bilang.
Cuma 1,5 halaman kalau ke presiden.
Cuma bilang kementerian mana yang tidak patuh.
Dan skornya berapa.
Jadi lebih tone-nya lebih menggugah.
Bukan bilang ini udah sukses, enggak.
Tone begitu kita nggak pernah pakai.
Jadi kita tunjuk langsung kementerian ini harusnya menjalankan ini.
Kementerian ini nanti biasanya memang tindak lanjutnya karena ini.
Di ranah eksekutif gitu.
Saya sih bandingkan gitu bahwa.
Memang kelembagaan lima ini lebih baik.
Bahkan harusnya ditambah.
Dengan Kementerian Keuangan.
Bappenas bilang udah diusulkan, kalau Kementerian Keuangan belum.
Ya belum juga.
Nah, oleh karena itu.
Tapi karena perpres sudah belum begitu.
Ya udah oke.
Ini pencegahannya spesifik sekali.
Hanya cuma izin dan tata niaga.
Sama penegakan hukum dan reformasi birokrasi.
Dengan kata lain.
Adalah kita dengar di sana sini gitu.
jadi memang hanya fokus ketiga

nah dari situlah dikembangkan renaksi

Renaksinya juga nggak banyak-banyak, paling cuma 12 gitu.
Tapi dari situ disebut tiap renaksi.
Kementerian mana harus melakukan apa.
Lebih ke apa ya?
Mungkin renaksi ini buat saya sih lebih implementatif gitu ya.
Ketimbang saran dan rekomendasi gitu.
Kadang-kadang saran dan rekomendasi kan, oh kita nggak bisa karena anggaran nggak ada.
Atau karena oh itu ada undang-undangnya bilang di sana gitu kan. Ini.
Ini kelihatannya agak ribet ya.
Lebih kalau lihat saya itu biasanya.
Ya, birokrasinya jadi semakin berbelit-belit.
Apalagi lima lembaga dengan satu lembaga saja kan cukup menantang.
Tapi persis tugasnya Pak Pahala itu sendiri.
Ini kan deputi monitoring dan pencegahannya. Jadi
Jadi bagaimana menyatukannya dan cara berkoordinasinya itu seperti apa?
Dan berapa besar sebenarnya tim yang dikhususkan dalam program?
Strada sini ya.
Jadi kalau pencegahan KPK itu udah ada strukturnya.
Nah, kalau ini lebih ringkes.
Jadi cuma ada sekretariat, di bawahnya ada namanya tenaga ahli.
Tenaga ahli ini harus menguasai setiap rencana aksi.
Dan dia harus punya internal apa interpersonal skill yang baik.
Karena ini cerita koordinasi loh.
Kita nggak melakukan. Susah biasanya kalau di.
Di negeri ini.
Apalagi masing-masing lembaga tuh ego sektoralnya itu tinggi sekali.
Kalau dia bilang regulasinya ada, kita harus begini Pak, selesai itu.
Mau regulasi ini nggak efektif lagi sekarang.
Kita kasih contoh nih supaya lebih gampang saja.
Salah satu renaksi adalah pembenahan logistik.
Tata niaga, ada logistik, pelabuhan spesifik.
Hanya 10 pelabuhan.
Dia tunjuk pelabuhannya yang besar-besar.
Coba kita masuk ke dalam sana.
Lembaga duduk di situ dengan kewenangan masing-masing dan tidak ada komandan.
Coba deh ke pelabuhan gitu.
Kalau ini barang keluar dari pelabuhan, kan sederhana aja targetnya.
Cepat dan murah.
Cuma dua aja. Gitu.
Tapi coba kalau dia lambat.
Tunjuk deh siapa yang lambat.
Semua bisa saling tunjuk.
Oh karantina sih, oh bea cukai sih lama, imigrasinya sih.
Akhirnya barangnya 3 minggu, 3 bulan bahkan. Kargonya digeser sana
Nah, jadi tidak ada komandan.
dan tujuh belas lembaga duduk di sana
Lembaga plus tenaga kerja bongkar muat dengan kooperasinya.
Jadi kita bilang gimana 18 ini didudukin, dan alhamdulillah kalau lihat Stranas gitu plus Menko-Menko-nya.
Jadi ini kita bilang super koordinasi.
Jadi Menko-nya udah turun gitu, di Stranas juga udah ada.
Untuk ngedudukin bareng gimana ini supaya barang keluar cepat dan murah.
Nah, yang menyusun, sorry, yang menyusun strategi ini dari?
Dari tim Stranas. pihak
Lantas kita juga ada di eselon 2 kementerian terkait.
Kita undang, ini teknis.
Apa aja sih yang bikin pelabuhan supaya cepat dan murah gitu.
Oh, pergerakan kargo dari 11 gitu, kalau diturunin jadi 2, ini sekian persen.
Kalau karantina dengan bea cukai, imigrasi digabung, sekali periksa lewat selesai, oh ini bisa lebih cepat.
Truknya itu kalau masuk bawa kontainer, keluar harus bawa kontainer juga.
Itu lebih efisien.
Sedetail itu, Mbak.
Kita barisin dan kita tunjuk siapa.
Jadi memang lima lembaga ini agak rumit.
Apalagi pelaksana renaksi banyak.
Tapi untungnya kerjaannya eksak.
Itu udah kayak checklist mungkin kalau kita bilang.
Tapi tim yang dibawa Pak Pahala sendiri ada berapa orang?
Tim yang ringkes ini.
Jadi renaksinya ada 12 gitu ya.
Tiap renaksi satu atau dua tenaga ahli.
Lantas kita punya komunikasi, kita punya monitoring, evaluasi.
Mungkin sekarang sekitar 25 orang.
Dan ini bukan pegawai negeri.
Bukan Ini orang-orang profesional.
Oke, ini menurut saya ini menarik sekali contoh dari pelabuhan ini.
Karena salah satu yang membuat Indonesia juga bukan menjadi pilihan bagi para investor itu biaya logistiknya itu besar sekali.
Red tape-nya, birokrasinya berbelit-belit.
Dan ya itu tadi ada pungli.
Dan juga kadang-kadang untuk mendapatkan izin masuk keluar saja bisa berminggu-minggu.
Jadi begitu dia masuk, kalau saya bilang gini.
Digitalisasi itu menolong Anda loh.
Kalau ada yang telepon nitip-nitip, kan bisa berlindung gitu.
Belum keluar, bos, dari sini.
Atau malah yang melambat-lambatkan.

Mungkin dalam contoh ini.
Apa yang dilakukan dan apa dampaknya terhadap peningkatan efisiensi dan juga peningkatan pendapatan bagi negara.
Karena dengan adanya inefisiensi ini kan negara kan dirugikan sekali.
Dan oknum yang mungut lebih banyak dibanding negara.
Nah, kita bilang gini.
4 tahun yang lalu ya pelabuhan.
Seperti biasa orang kan ngukur-ngukur.
Ini ada Strana, oh ya baik Pak gitu.
Ini, oh kita mendukung Pak.
Oke, sekarang tiba.
Nih pahitnya. Anda tidak boleh.
Begitu lagi, harus ke kiri.
Mulai itu, ah, ini Pak. Susah.
Seninya di situ sebenarnya.
Ada yang dikasih penghargaan.
Ada yang dikasih Stick. carrot ya, stick.
Segala macam gitu ya.
Segala macam cara kita gunain.
Dulu pelabuhan kita itu kalau.
GDP itu habis buat logistik.
Kita bilang itu sekitar. Besar ya.
Ukur. Dari Pelindo.
Sendiri datang ke Bank Dunia minta.
Mengukur berapa sih sekarang gitu.
Ah, ini berbuah banyak.
Ini akhirnya Pelindo coba hitung.
Turun setengah di pelabuhan.
Jamnya ini baru keluar nih.
Indonesia udah deket loh.
Rata-rata dunia.
Keluarnya barang dari pelabuhan.
Udah 24 jam keluar.
Rata-rata dunia 20.
Yang membanggakan ini saya baru baru.
Inggris segala udah kalah.
Sama kita. Ya, Piala Dunia sih kita belum.
Belum main ya. Tapi kalau
Kelas pelabuhan jangan dibilang dia.
Lebih baik enggak loh. Kita udah.
Dekat di dunia dan udah 20 besar.
Dunia terbaik. Dan kalau memang jarang bisa.
Keluar dalam 24 jam itu memang jauh.
Terbaik kita bilang. Tapi coba.
Saya kasih contoh misalnya tenaga kerja.
Dia kan dulu bilang ini barang datang.
Saya taksir berapa ongkosnya.
Baru saya keluarin.
Dikerjain gitu kan. Kita bilang nggak bisa.
Ini barang datang jam 11 malam.
Nggak bisa dari jam 8 sampai jam 5.
Dunia yang bawa 2000 kontainer.
Yokohama, nggak bisa.
Sehari, ya harus sehari.
Lah kalau buruh bongkar muatnya.
Baru menaksir besok pagi.
Nah, kapan? Akhirnya datanglah.
Kapal yang lebih kecil.
Karena bawa crane sendiri di dalam.
Yang dibawa kontainernya.
Lebih dikit. Udah.
Pasti lebih mahal biaya kontainernya.
Ini yang kita bilang sekecil itu.
Aja kita perhatiin. Nah, itu how-nya.
Itu sekarang bagaimananya.
Dan apa kira-kira perubahan?
Yang paling besar tentu saja.
Di sini ada SDM-nya jauh lebih profesional.
Tapi kan sistemnya.
Biasanya kan harus lihat itu lognya.
Data data yang keluar masuk.
Nah, ini kan.
Biasanya yang dijadikan alasan.
Jadi kita bilang.
Semua perbaikan sistem.
Harus ada perubahan.
Dari bisnis proses sehingga dia bisa.
Digital. Ini bukan elektronifikasi.
Semua online. Ya, jadi kita bilang.
Kapalnya mau datang.
Itu dia submit satu message.
Dan semua udah selesai.
Di mana kontainernya ditaruh.
Nanti imigrasinya jam berapa.
Custom jam berapa. Jadi pergerakannya.
Barang itu sekali ditaruh nggak dipindah.
Ke imigrasi, pindah ke sana.
Gitu. Dan sekali submit aja.
Kita bilang, lu di luar negeri nggak ada.
Loh agen pelayaran.
pemilik kapal aja langsung
Jadi ini semua dipangkas?
Dipangkas, jangan pikir orang bahagia.
Mbak Desi, saya mah cerita ini enak-enak aja.
Di lapangan sih setengah mati ngomel.
Iya gitu ya, boleh.
Kalau berani silakan, kira-kira gitu ya.
Jadi maksud saya.
Dan bisa itu ternyata.
Memang. Betul. Jadi.
Saya lihat ini kan kalau korupsi atau.
Kesempatan untuk pungli dan lain sebagainya.

Memang ada peluang, ada.
Loophole dalam sistem. Coba.
Ini bagaimana karena kita.
Tahu, misalnya orang Indonesia.
Sering buang sampah sembarangan. Pas.
Sampai ke Singapura paling rajin.
Buang sampah di tertib.
Berarti kan bukan karakter.
Tapi sistem, coba sekarang.
Paling besar diganti.
Dan bagaimana cara
Membangunnya supaya akhirnya mau tidak mau.
Orang tuh nurut. Ya, jadi.
Ini enaknya digitalisasi ya. Sebenarnya bukan.
Nggak ada. Dia ada E apa, E apa.
Apa gitu, ditaruh dalam satu platform.
Bisnis proses disederhanakan.
Sekarang dia tidak.
Memperlambat atau mempercepat kalau nggak.

Aja gitu kan. Jadi ada semacam KPI-nya juga yang mereka kalau belum.
Muncul di sini dia nggak bisa maju.
Nah, misalnya gitu kan. Tapi kalau udah muncul.
Dia nggak bisa duluin yang belakang misalnya gitu.
Orang bayar sekali aja.
Jangan bayar di sini nanti.
Belum di bea cukai nanti. Bayar lagi.
Belum imigrasi, belum.
Indonesia disatuin bisa.
Jadi ada 14 pelabuhan.
Sekarang semua sudah online dalam satu sistem.
Pelabuhan mana-mana saja itu ya?
Yang besar-besar, yang pasti kalau di sana Belawan.
Gitu ya. Lantas yang jelas.
Sampai ke timur.
Memang belum ke.
Lebih banyak yang logistik mahal itu sebenarnya di Indonesia Timur.
Tapi banyak manualnya.
Nggak berani orang invest crane.
Kita tanya Pelindo kan, kenapa nggak berani invest?
Dia orangnya banyak.
Saya kalau invest nanti dia nggak ada kerjaan.
Sebenarnya bisa dia invest orang banyak.
Kalau volumenya makin banyak, kan gitu kan.
Ini mana yang duluan gitu.
Dan ini selama berapa tahun? Berapa tahun?
Untuk menerapkan sistem yang
Baru ini? Digitalisasi mulai.
Tahun yang lalu. Dampak yang paling.
Terasa selain mengurangi.
Kapal bersandar ini.
Apalagi apakah mengurangi jumlah.
Yang jelas proses lebih cepat.
Lebih efisien. Betul, dan kita bilang.
Birokrat, ceritanya sukses terus.
Importir buah atau apa, panggil, dudukin.
Apakah mereka mau bayar lebih murah?
Apakah barang keluar lebih cepat?
Kalau ini beneran ya. Alhamdulillah dia bilang iya.
Jadi begitu dia masuk.
Digitalisasi itu menolong Anda loh.
Kan bisa berlindung kita.
Belum keluar, bos, dari sini.
Atau malah yang melambat-lambatkan nggak bisa.
Dan sekarang kan semua bisa dilacak ya.
Di mana paket saya?
Terus stucknya di mana kan?
Yang tanggung jawab siapa?
Mindah-mindahin barang segala macam tuh.
Jadi penghematan dari segi cost.
Itu berapa persen?
Dengan adanya digitalisasi.
Dan efisiensi seperti ini? Dia bervariasi.
Pelabuhan dan bervariasi jenis.
Barang. Yang jelas kalau kontainer.
Yang paling sering kontainer gitu.
Mungkin sekarang udah hampir setengahnya dia hilang.
Karena bisnis prosesnya lebih cepat aja udah.
Semakin lama semakin.
Dan pergerakan kontainer kan.
Minimum jadi dari 11 jadi dua aja.
Dua kali digeser udah keluar.
Plus juga ya kita bilang.
Truk masuk kosong, keluar baru bawa.
Sementara ada yang
Masuk bawa, keluar kosong.
Ngerubah itu aja dengan
Organda gitu. Itu setengah mati.
Truknya udah banyak, kalau nggak bisa.
Masuk kosong atau keluar kosong.
Pokoknya masuk isi, keluar isi.
Kebayang kan tuh di jalanan.
Kurang setengah tuh.
Karena semua harus ada isinya.
Tapi pelan-pelan kita bilang ya boleh kalau.
Kalau emang mau masuk.
Ini termasuk perizinan juga ya?
Termasuk perizinan. Jadi semua tuh sekali.
Salahnya kita nih.
Kita lalai bilang ke masyarakat.
Ya, Mbak Desi deh. Kalau cerita pelabuhan.
Masih bilang udah kebayang tuh.
Pakai biro jasa aja, nggak berani.
Kita masih ada beberapa agenda.
Yang belum selesai, tapi.
Agenda komunikasinya seluruh.
Stakeholders itu duduk antara lain di acara.
Kayak ini, hari anti korupsi kita duduk.
Ayo kita sampaikan sama-sama.
Ke masyarakat. Nggak usah kita yang bilang.
Bagus. Ini testimoni orang-orang.
Aja lah asosiasi importir.
Asosiasi transporter gitu kan.
Sambil bilang juga, di mana juga yang belum.
Jalan gitu ya. Karena kita juga nggak bilang.
Ini jalan sempurna.
Sekali lagi komunikasi pemerintah.
Yang jelek, ya kan gitu kan. Iya.
Mengkomunikasikan ke bawah.
Ceritanya kita akan dihapus.
Padahal kita bilang, loh, Anda mau dijamin.
Dapat BPJS Kesehatan dengan.
BPJS Tenaga Kerja. Jadi kalau tua.
Dapat pensiun, kalau sakit pasti.
Kalau dari segi target-target yang
Harus ini kan 14.
Kawasan pelabuhan itu yang utama ini.
Ini target yang diberikan oleh.
Siapa waktu itu? Dari keluar dari.
Jadi melakukan kita estimasi gitu, kita.
Di mana titik bottlenecknya yang membuat.
Tidak efisien dan biaya tinggi itu?
Misalnya dia belum punya infrastruktur lah gitu kan.
Ya oke, kita tunggu tahun depan.
Atau Kementerian Perhubungan Laut.
Dirjen Perhubungan Laut. Anda anggarkan segera.
Kita ingin ini barang ada.
Terkoneksi dengan sempurna. Nah, ini anggaran.
Dan biaya dari masing-masing.
Masing-masing. Nah, ini gunanya Bappenas.
Tolong alokasinya buat ini.
Walaupun akan lebih sempurna.
Kalau ada Kementerian Keuangan.
Karena kan endingnya nanti di situ.
Karena kan di situ kan perlu penempatan komputer, server, perlu.
Nah, SDM-nya itu sendiri.
Saya bayangkan tuh mungkin resistensinya.
Tinggi kan awalnya dan juga.
Ini problem. Nah, dan.
Biasanya kan backgroundnya juga.
Kalau orang profesional dengan orang yang.
Mungkin berpikir ini kesempatan ini.
Untuk mengambil keuntungan. Itu bagaimana?
Kita bilang lah ini real beneran dan belum selesai nih.
Mbak, yang ini. 17.
tujuh belas lembaga kita dudukin
Pegawai negeri semua nih.
Tapi tunjangannya kan beda-beda.
Nggak fair juga kita suruh mereka standby 24.
Satu, peralatannya lengkap.
Satu, kesejahteraannya nggak lengkap.
Nah, ini lagi kita urus nih, gimana caranya.
Supaya kayak satu tim.
Dan biasanya kan ini kan kalau misalnya.
Lahan basah, ada jealousy. Dan
Tapi juga pasti kan nggak suka kan kalau diganggu.
Ini dampaknya itu.
Bagaimana menghadapinya, Pak Pahala? Karena
Ini kan mengganggu lapak orang ini.
Ya, ini dunia berubah.
Gitu aja kan gitu ya, dunia berubah.
Pasti, walaupun kita kebentur.
Dengan sistem yang bahwa tunjangan kinerja.
Harus seragam untuk tiap.
Lembaga. Padahal begitu dia turun.
Ke pelabuhan, tugasnya.
Sama, tunjangan kinerjanya.
Beda. Nah, ini kita lagi upayakan.
Tapi maksud saya bahwa ada yang nggak.
Bahagia dengan sistem pasti.
Nah, itu bagaimana cara menangani?
Menko lebih tinggi gitu kan.
Bicara dengan menterinya gitu.
Gitu. Kalau Anda nggak mau masuk situ ya nggak apa-apa.
Tunggu aja sampai kapan juga Anda nyetornya.
Nggak ada. Orang ini udah cashless.
Semua, ya gitu kan. Nah, jadi.
Kadang-kadang gitu. Memang ada beberapa.
Terpaksa dihukum. Pasti.
Lah itu kan. Harus. Ada aja.
Ya, ada stick dan carrotnya juga harus.
Bilang, pokoknya kita udah bilang.
Minggir aja kalau nggak sesuai gitu kan.
Gitu, koordinasi yang.
Kerja bongkar muat yang baru kita bilang.
Tenaga kerja bongkar muat ini.
Tidak efisien, makanya kapal.
Gede nggak datang ke Indonesia, demo di mana-mana.
Kami mau dihapus.
Wah, itu demo.
Itu. Sekali lagi komunikasi.
Pemerintah yang jelek, ya kan gitu kan. Iya.
Mengkomunikasikan ke bawah.
Ceritanya kita akan dihapus.
Dijamin dapat BPJS Kesehatan dengan.
BPJS Tenaga Kerja. Jadi kalau
Tua dapat pensiun, kalau sakit.
Pasti di cover. Iya, dan juga harus ada.
Karena dunia digital.
Memerlukan SDM yang juga bermindsetnya.
Nah, ini hanya satu contoh digitalisasi.
Tapi kan korupsi.
Di mana mana tadi ada lima lembaga.
Begitu untuk masuk ke.
Ada tadi disebut apalagi dengan.
Wah, itu pasti ribet sekali kan.
Nah, ini bagaimana? Ada contoh-contoh.
Yang bottleneck di mana.
Dan di mana.
Berhasil untuk memperbaiki.
Sistemnya? Kita lihat misalnya gini.
Ini dengan pemerintah daerah nih.
Pemerintah, Mbak Desi.
Perhatiin deh, kalau udah bulan September.
Uang numpuk.
Gitu kan. Budgetnya harus Karena pemerintah.
Nggak mampu mengontrol.
Secara detail ke lima.
Dan tidak ada sistem itu.
Di pusat, ini kementerian.
Dan lain-lain itu.
Pakai satu sistem.
Ke Bappenas dan ke Kementerian Keuangan.
Ini jalan baik.
Pemerintah daerah ada sedikitnya
Sistem. Semuanya.
mau pakai apa aja pokoknya laporan beda beda
Pokoknya laporan dia jadi, jadi.
Dan nggak connect dengan pusat.
Lumayan ada satu sistem.
Tidak connect ke mana-mana.
Jadi ada tiga nih, ada desa.
Ada kabupaten, kota, provinsi.
Nah, Stranas ingin membantu pemerintah daerah.
Kalau cerita Mbak Desi suka dengar uang ketok.
Uang ketok DPRD.
Jadi kita bilang mulai dari perencanaan.
Sampai dia jadi APBD.
Itu semua digital.
Dan tertutup sistemnya.
Nggak boleh nebeng orang.
Transparansinya ada di situ.
Pokir saya gitu. Oh, boleh.
Pokir turun ke bawah.
Silakan usulkan dari sini, tapi.
Dan kita bilang dari desa terutama.
Dana desa udah 400 triliun.
Lebih. Kita ingin ini terkoneksi.
Itu kan udah ada jalan kantor.
Segala macam itu nggak dicatat.
Sampai sekarang atau sekarang?
Jadi kalau dibilang laporan keuangan pemerintah.
Pusat sebenarnya yang desa diabaikan.
Karena desa nggak ada di.
Di kabupaten kota.
Nah, konsepnya satu kabupaten.
Dia harus memasukkan.
Aset desa berapa?
Nanti dari provinsi seluruh.
Aset kabupaten plus aset.
Provinsi. Dan yang terpenting.
Kayak sekarang. Kasarnya gini, Mbak.
Korupsinya. Kalau perjalanan.
Dinas dibiayai pemerintah pusat.
Dia tidak mungkin dibiayai.
Lagi sama Pemda.
Karena sistemnya ketemu. Kalau sekarang bisa.
Karena nggak ketemu. Itu yang
Jadi makin bengkak, makin bengkak.
Biayanya. Udah pemerintah susah.
Mengontrol pemerintah pusat ya.
Daerah, mari kita alokasikan buat.
Sudah. Buat beli apa? Nggak tahu.
Pemerintah pusat. Nah, dengan sistem ini.
Kita harapkan tahu. Jadi jangan.
Programnya stunting belinya Innova.
Udah dianggarkan? Sudah.
Sekian persen. Atau beli rumah baru. Ternyata.
Kegiatan yang nggak nyambung.
Nggak mampu dikontrol. Begitu diperiksa.
Baru kita tahu. Nah, selama ini kan memang begitu.
Oleh sebab itu dari APBN itu kebocorannya kan.
Tinggi sekali kan di.
Nah, dengan sistem.
Yang digital ini.
Terintegrasi, bisa dikontrol.
Dari pusat. Kapan?
Sistem ini apakah
Sudah dirancang? Apakah sudah ada
Blueprintnya dan kapan kira-kira akan
Diterapkan dan ini harus rentak kan mau.
Tidak mau karena kalau online.
Tidak bisa parsial kan? Nggak bisa pilot lah.
Nah, jadi yang dari desa.
Connect ke kabupaten.
Itu untungnya di desa satu.
Sistem, namanya sistem keuangan desa.
Ada ya sistemnya dan itu sudah.
Online sekarang? Sudah, jadi bukan online.
Artinya elektronik di desa. Sudah ada
Tinggal dia masuk.
Ke kabupaten. Kita bilang udahlah.
Realistis saja lah masuknya.
Kalau bisa diekspor aja udah cukup lah.
Tapi paling enggak di kabupaten ada.
Itu terus naik.
Jadi kita bilang.
Teknologi yang terbaru lah.
Kalau pakai cloud server ya cloud lah.
Jangan Pemda suruh beli server, itu jadi.
Ladang korupsi yang lain. Iya, nanti ini ada lagi.
Pelatihan-pelatihan.
Udah elektronik aja lah, jangan.
Datang ke hotel bikin bimtek.
Itu cerita yang lain lagi. Sekarang juga lewat Online juga.
Semua bisa Lewat YouTube segala macam.
Ini dipimpin Kemdagri karena ini aja yang belum.
Belum connect gitu. Dan sekarang.
Dua sistem besar itu.
Akan digabung sistem yang punya.
Gabung aja. Nggak mungkin ada.
Dua sistem gitu, Pemda ngerjain dua.
Ini dari desa naik terus.
Sampai nasional. Jadi kalau dibilang
Laporan keuangan pemerintah itu udah.
Betul sampai titik.
Sepeser pun yang.
Itu ada ya. Kapan?
Kita sekarang sudah yang kalau yang.
Pusat udah ya, Bappenas sama.
Kementerian Keuangan ini udah nyambung. Sudah nyambung.
Tinggal yang dari kabupaten.
Kota provinsi itu nyambung.
Ke pusat. Kita targetkan.
Tahun depan udah harus selesai.
3 tahun nggak bergerak.
Karena apa? Karena COVID?
Atau karena Oh, karena itu ya.
Sistem kami udah jalan di 400 Pemda.
Tapi Anda tidak punya wewenang.
Wewenangnya di Dagri. Yang punya
Wewenang, tidak punya sistem.
Atau sistemnya plus.
Saya bikin sendiri. Ya buat.
Kebutuhan dia oke, tapi buat
Satu supaya dia nyambung. Jadi bagaimana?
Nah, ini akhirnya ya.
Dari Mendagri kita.
Mintakan kuasa untuk.
Bahwa Dagri harus membina dan.
Mengkoordinasikan dan ini sistemnya.
Mau kita suka nggak suka, partai itu.
Penentu anggaran.
Bantuan pemerintah ke partai.
Dari biaya partai.
Tahun depan semua.
Sistem pelaporan keuangan.
Sampai ke pusat itu satu.
Apa nama sistemnya?
Nanti ada namanya nggak?
Pada masing-masing yang udah bernama.
Misalnya di Kementerian Keuangan udah bikin.
Kalau jadi satu harusnya kan ada satu nama.
Jadi ya karena bikinnya dulu.
Ya begitu. Ya udah kita
Menghormati para pendiri lah gitu.
Kabupaten, kota, dan provinsi.
Namanya SIPD, Sistem Informasi.
Pemerintah daerah. Jadi kita terpaksa.
Pakai nama itu, di desa pakai.
Siskeudes. Gabungannya.
Namanya apa belum, Mbak Desi. Kalau Mbak Desi.
Ada ide Krishna Sakti.
Untuk menjaga ego ego sektoral itu.
Dalam melakukan ini sebagai
Pak Pahala, karena ini saya lihat.
Kan besar sekali PR-nya. Komitmen pura-pura.
Kita dukung, Pak. Nggak ada apa-apa.
Padahal. Kita pasti.
Nggak ada. Jadi kita.
Juga yang ke Kementerian Keuangan, tolong.
Dikasih anggarannya, ke Bappenas ini.
Tolong dialokasikan. Jadi.
Ya cepet kalau diundang.
Siapa pun gitu siap semua.
Tapi lembaga ini memang punya.
Respect lah terhadap.
Stranas PK ini, Pak?
Kita akhirnya belajar begini.
Bahwa Renaksi oke.
Maunya tuh netral aja.
Mau akan jadi nyata.
Kalau ada yang ngebantu. Akhirnya kita.
Turun juga jadi fasilitator selain.
Koordinator. Jadi kayak konsultan juga.
Tapi budgetnya oke. Kalau dari
Stranas oke. Ini kita harus.
Thank you sama Bappenas karena.
Mereka commit ini. Ini.
Stranas ada di RPJMN.
Maka budgetnya harus di lock.
Nah, ini di lock nih. Nggak gede, Mbak.
Sekitar 10 sampai 30.
Miliar saja setahun. Karena kita
Nggak bikin apa-apa juga, cuma manusia aja gitu.
Manusianya yang kalibernya cukup bisa.
Memfasilitasi, bisa mengkoordinasi.
Skill yang cukup.
Jadi koordinasinya mau.
Mau tidak mau ini di sinilah yang justru itu yang kita.
Dalam arti siapa yang
Mengatakan bahwa oke ini.
Rencananya sudah bagus, bisa jalan.
Itu siapa? Langsung di bawah presiden.
Sendiri atau bagaimana?
Yang mengukur.
Dari semua yang dilakukan.
Evaluasinya memang baru ke.
Dan saya harus bilang juga.
Enggak juga semua jalan. Ada yang
Tahun dia.
Karena nggak ada anggaran.
Ya, tenaga ahli kita.
Kurang bagus mendorong.
Lantas lembaganya juga.
Belum sampai di tingkat yang
Katakan menterinya nggak tahu.
Ternyata utang dia.
Redaksinya gitu kan.
Kita juga belum menaruh.
Perhatian menterinya gitu, Pak.
Yang ini kan ada 12. Coba.
Ini 3 tahun diem. 3 tahun nggak ngapa-ngapain.
Tiba-tiba ada momentumnya.
Salah satu dirjennya diganti.
Menaruh tangannya di bawah.
Ayo Pak, gitu kalau mau dikerjasamakan.
Begitu dia mau kerjasama.
Kita temukan, oke siap dah.
Saya nggak ada anggaran, Pak. Mari kita.
Dan ini jalan, baru jalan.
Tapi kita bilang kan, kita dengar.
Dari pemerintah, dari presiden misalnya.
Saya juga mau tahu.
Berapa sih kilometer jalan?
Yang udah dibangun dari uang selama ini.
Itu nggak ada sistem informasi. Nggak ada.
Makanya sekarang kita bilang selain uangnya.
Naik ke atas pelaporannya.
Hasil-hasil pembangunannya juga harus.
Jangan orang bilang dana desa.
Udah membangun sekian ribu kilometer.
Nah, kalau ini sekarang tercatat.
Jadi uang dana desa yang
Kalau ini jadi barang.
Paralel. Jadi kita bilang.
Nanti kita tahu.
Berapa sih DPRD menghabiskan
Berapa habis buat
Gaji, berapa perjalanan.
Dinas lengkap.
Dan ini juga nanti bisa bantu dalam laporan ini.
BPK kalau dalam ini ya.
Audit dan lain sebagainya.
Kan jauh lebih gampang.
Keputusan harus diambil dari pusat.
Tidak boleh Anda mengalokasikan biaya.
Perjalanan dinas lebih gede dari sekian.
Atau Anda harus alokasikan lebih besar.
Sekarang gimana kalau datanya belum terkumpul semua?
Jadi kuncinya itu.
Integrasi dari semua data.
Dan kalau transparansi ya jelas bisa.
Dan mengurangi ini korupsi ya.
Rencana aksinya ada
12 tadi apa apa?
Saja mungkin bisa yang Yang paling nggak jalan aja lah. Saya cerita yang nggak jalan aja. Jalan. Yang.
Yang paling ini.
Penguatan integritas partai.
Nah, ini kan kita bilang.
Ini susah ini. Mau.
Mau kita suka nggak suka.
Partai itu penentu.
Penentu anggaran, penentu orang.
Kan banyak juga pejabat kan harus lewat DPR.
Di DPRD misalnya gitu.
Nah, kita bilang sama partai.
Ini sebenarnya udah lama rekomendasi KPK.
Bantuan pemerintah ke partai.
Supaya mereka nggak harus.
Nah, supaya tidak lewat kader.
Kan sekarang kadernya yang di.
Di legislatif gitu kan.
Dipotong gajinya bisa setengah.
Terus nanti dia harus.
Ya, negara harus tengah.
Tidak boleh untuk kontestasi, tapi.
Untuk pendidikan politik.
Jadi dia punya sekretariat, punya orang.
Tetap, bisa bikin musda.
Dari pusat, provinsi.
Sampai di kabupaten.
Ini untuk mengurangi.
Aspek money politik yang.
sangat menurut saya
Jangan menekan kadernya yang jadi kepala daerah.
Atau DPRD tidak menekan.
Untuk minta sumbangan sehingga ini.
Mencari. Nah, kalau ini udah.
Agak cukup. Yang kedua.
Dia bisa memajukan calon yang.
Kader mereka yang waras beneran.
Bukan karena uangnya banyak.
Bukan, karena memang kerjanya ada.
Karena cakap ya. Betul. Nah,
Ini bottlenecknya di mana katanya?
Tidak jalan atau kurang berhasil.
Apa yang menjadi?
Satu suara.
Jadi kalau ada 125 juta.
Suara di pusat, jadi itu.
Dari Menteri Keuangan dan Mendagri.
Waktu bilang 1.000 saja dulu.
Dari 100 jadi 1000.
Udah lumayan, karena dulu cuma 100 perak.
Itu nggak dianggap bantuan.
Perak. Sekarang jadi.
Terima kasih lima partai.
Besar memberi data real.
Ini di pusat.
Ini di provinsi, ini di kabupaten.
Ini memberi data.
Sebenarnya partai nggak perlu dibantu juga dari segi.
Kan? Justru kan yang lebih kecil. Oh ya.
Bantuannya, tapi nggak gratis.
Anda harus mengimplementasikan.
Yang namanya sistem integritas.
Tapi syaratnya berat, apa nih syaratnya?
Rekrutmen kader terbuka.
Rekrutmen pejabat publik yang.
Mereka itu terbuka.
Ada mahkamahnya, ada putusannya.
Yang lebih pahit nih, keterbukaan keuangan.
Susah itu nanti.
Bentar ya, saya konsultasi dulu.
Jadi sekarang statusnya apa?
Sebagian besar partai oke.
Tapi bertahap ya.
Uangnya jangan dari 1.000.
Jadi 10.000.
Atau jadi 8.000, enggak.
30% dulu, Pak.
Saya takut juga ketangkep. Ini uang negara soalnya.
30% aja dulu lah, jadi 2.500.
Justru mereka minta jangan tinggi-tinggi.
Berarti dia tahu diri juga kan.
Oke, jadi kalau taruh partainya.
Contohnya satu partai yang cukup besar.
Itu bisa berapa yang digelontorkan oleh pemerintah?
Khusus untuk program ini?
Di pusat 125 juta suara kan.
Kalau sekarang 1.000 berarti dia 125 miliar.
Pemerintah alokasikan di Dagri.
Dibagikan ke berdasarkan suara.
Kan gitu kan.
Kalau PDI misalnya dapat 25 juta suara gitu.
Ya kali 1.000 sekarang.
Nanti dia dapat tiga kali lipatnya.
Sekitar 75 miliar.
Tapi jangan lupa.
Yang di provinsi dia dapat juga.
Dengan formula yang lebih besar.
Dari APBD provinsi.
Dan ada anggarannya untuk itu?
Sekarang pun dianggarkan.
Tapi kecil, dari APBD. Diambil dari mana?
Tapi kecil, jadi basa-basi aja.
Tetap aja dia membiayai DPD-nya.
Dengan minta sumbangan.
Minta proyek.
Kalau nanti ditingkatkan kan berarti.
APBN-nya yang terbebani dan
Kebeban sekitar jadi 400 miliar.
Kecil mungkin.
Kita fair aja deh.
Kerusakan yang diakibatkan jauh lebih besar gitu.
Loh, partainya juga ngaku.
Kader disuruh cari uang.
Tolong cari 10 perak.
Dia nyarinya 100 perak.
Ngasih ke partai cuma 10.
Ini kan akibat partai nggak punya uang nih.
Ini kan kita selalu dibilang.
Ada kuotanya, udah pasti duit.
Karena kotanya gelap.
Bahkan lebih parah lagi yang diimpor.
Berapa? Gelap juga.
Saya lihat ini yang paling sering.
Masalahnya di mining itu masalah ekspor impor.
Apalagi kita negara yang
Kita harga.
Juga sudah.
Dan kita juga.
Sekali melakukan.
Kadang-kadang nggak perlu.
Bagaimana untuk
Beban ke negara ini.
Dengan inilah korupsi ataupun pungli.
Jadi kalau kita bilang ekspor ini.
Sebenarnya kita sumber daya alam.
Komoditinya. Kita spesifik lah batu bara.
Yang lagi naik daun ya.
Yang lagi harganya 3 kali lipat di luar.
Tapi yang kita pastikan negara dapat nggak, penerimaan negara nambah nggak, kan gitu kan? Nah, ini Harusnya. Betul. Nah, kita udah sering denger lah semua orang.
Tentang gimana batu bara gitu. Tapi kita mulailah dengan membuat sistem yang digital.
Juga dan bukan baru, ya hanya platform ditaruh. Kira-kira gambarannya gini, Mbak Desi. Perusahaan itu
Boleh ngekspor kan berdasarkan izin dari Dirjen Minerba gitu ya. Nanti dia secara elektronik.
Mengeluarkan, saya izinkan Anda ekspor 100. Nah, di situ barangnya dilihat sama surveyor. Harus 100.
Harus 100, dikeluarkanlah surat surveyor kan. Bea Cukai mengeluarkan izin ekspor. Dia.
Lihat surat surveyor 100, oke. Kasih ke pelabuhan, pelabuhan mengirimkan izin berlayar kalau sama.
Ini semua. Ya, kira-kira sederhana gitu. Harus klop lah semua. Tapi kalau manual, udah nggak kebayang.
Yang terjadi, satu penerima negara, kalau dia bilang ekspor 100, dia harus bayar dulu penerimaan. Ini.
Nomornya dipakai berulang-ulang sama nomornya bodong. Gitu. Jadi barang yang sama diekspor udah 3 kali.
Lipat, tapi bukti penerimaannya baru satu aja, diulang-ulang aja. Dan ini sering sekali terjadi.
Terjadi berkali-kali. Itu ini udah tahunan, tapi kita bilang ke depan aja lah gitu. Nah, dengan sistem ini udah nggak bisa.
Tapi yang lebih parah lagi dua lagi. Satu yang ilegal masih bisa main. Karena ya ini manual ini.
Dia nggak punya lahan, punya batu bara, masukin ke rencana ekspor orang lain. Bisa, karena nggak
Elektronik. Nah, yang ketiga, PLN ini nangis-nangis minta, ini semua eksportir kan punya kewajiban.
Akhirnya PLN nyari 120 juta tonnya susah payah.
Sementara kita produksi 550 juta ton, ya belas saja pergi.
Nah, PLN nyari dari mana?
Inilah yang menyuburkan ilegal-ilegal.
Nah, sekarang kita streamline dalam satu sistem.
Kita bikin sistem yang dibikin sama Kementerian Keuangan, sama
Namanya kita kasih, kalau ini enak nih, belum ada namanya.
Sistem Informasi Mineral dan Batubara.
IUP, ya, ada 900-an perusahaan punya.
Supaya nggak lebih kan? Iya.
Jadi kalau Mbak Desi punya lahan tapi nggak ada izin, nebeng saya udah nggak bisa.
Karena saya semuanya ini ada batasnya cuma 100.
Kalau laporan ini elektronik belum nyampe di screen Anda.
Jadi Anda bukan ngitung dengan sistem sendiri lantas PDF-nya di input.
Bukan, di sini.
Wah Pak, saya punya sistem, nggak ada, harus di sini.
Terintegrasi dengan si Simbara ini.
Kalau ada yang nelfon Anda nitip-nitip bilang, belum keluar bos di screen.
Ini dari depan mata saya nih, belum keluar.
Kalau dia keluar artinya dia sudah bayar pajak.
Nah, kan gitu kan?
Sesuai dengan cadangan yang dia punya.
Kan enaknya itu di sistem kalau elektronik kan ini nggak bisa dibohongin.
Artinya dia mengunci sendiri.
Nah, yang bea cukai juga nggak bisa main-main.
Barang ada surveyor atau segala macam, harus ada dulu di sistem dia keluar, baru dia bisa.
Persetujuan buyer juga begitu.
Dan kalau dibilang udah ada di sistem.
Surveyor mau ngitung, itu artinya udah bayar pajak.
Iya, jadi tidak bisa bohong dengan adanya.
Sistemnya udah ngunci sendiri.
Simbara sudah berapa lama diterapkan?
Baru di launching awal bulan ini sama Menteri Keuangan, sama Menko Marinvest, sama Ketua KPK.
Kita kasih, orang pikir bercanda.
Beneran nih terjadi.
Tapi rupanya di Dirjen Minerba sistemnya sendiri belum sempurna.
Akibatnya masih bisa keluar dokumennya.
Tapi sebenarnya kalau pajaknya sudah pasti.
Sebenarnya cadangannya bukan dia punya.
Jadi semua nanti terintegrasi dalam sistem yang Simbara yang kita harapkan bisa betul-betul membuat semua masuk.
Masukan itu ya. Nah, Bahkan kita kaget juga, BI juga bilang.
Saya bisa loh mengkonekkan sistem saya.
Namanya sistem penerimaan devisa.
Kita bilang benar.
Ini untuk mencegah transfer pricing. Iya.
Saya punya batu bara, jual sendiri gitu kan.
Harga rendah, habis itu jual lagi di luar.
Untungnya di luar.
nah kalau sama bi kan bisa ketangguh tangguh ya
Dia nyumbang ke sini.
Kita optimis, kita bilang ini nih kalau koordinasi beneran.
Nah, kuncinya memang itu.
Untuk kalau nggak ada komitmen.
Gimana ke depan nih tahun sampai tahun 2024 apa apa saja PR yang masih perlu diselesaikan dari
Ini kita mau lebarkan ke nikel dan timah.
Tapi poin lebih penting gini.
Rasanya kalau internal birokrasi.
Menunjuk salah satu institusi Anda tidak perform.
Mending kita mau bilang kita mau bawa ke masyarakat.
Eh masyarakat Simbara jalannya begini loh.
Ini kementerian ini, ini, ini.
Kalau yang belum jalan yang ini nih.
Jadi betul-betul transparan.
Jadi masyarakat ikut mendorong gitu loh.
Supaya ya kalau sesama birokrat alasannya ada aja.
Anggaran nggak ada lah.
PP-nya belum.
Dan justru memang mungkin tidak terlalu suka transparansi karena mengganggu.
Apalagi kira-kira yang.
Yang impor sekarang.
Ini kan kita selalu dibilang.
Kalau namanya barang impor.
Udah pasti duit.
Karena kotanya gelap.
Bahkan lebih parah lagi yang diimpor berapa?
Keluarlah digital lagi nih.
Namanya neraca komoditas.
Jadi semua barang impor pangan strategis.
Sederhananya gini, Mbak.
Bawang putih lah.
Kita duduk di bulan Oktober.
Berapa produsen bawang putih Indonesia?
Berapa kebutuhan nasional.
Asosiasi dipanggil semua gitu.
Berarti 575 ribu harus kita impor.
Kita taruh di meja.
Siapa yang mau ngimpor.
Kapan dan berapa banyak.
Tahun depan lakukan.
Nggak ada lagi gelap-gelap.
nggak ada lagi yang bisik bisik tiba tiba
kita butuh impor ya
Kita butuh impor lebih banyak loh.
bukan enam ratus tujuh ratus
700 ribu, nggak ada. Ternyata ada penimbunan di mana.
Ya karena di depan udah.
Nah, kita lihat nih sekarang kasus beras.
Ini perlu impor.
Dengan neraca komoditas itu selesai.
Karena di awal udah duduk semua di bulan Oktober.
Mungkin kata terakhir, kira-kira dengan adanya.
Strategi nasional pencegahan korupsi ini.
Korupsi betul betul paling tidak bisa.
Harapannya kalau sekaligus enggak.
Tapi kalau beberapa sektor penting gitu yang.
Perpresnya kan minta hanya tiga.
Sektor saja, perizinan tata niaga, keuangan negara, sama.
Penegakan hukum gitu ya.
Kalau yang di situ kita pikir.
Maka nanti efeknya bisa lebih panjang.
Kayaknya partisipasi masyarakat terus dibuka nih.
Untuk mendorong kan cuma digital.
Kita bilang.
Ini birokrasi nggak fasih untuk tiga ini.
Ya udahlah lewat Stranas.
Koordinasinya kita jalankan dengan para menko, dengan menteri-menteri.
Yang lain gitu kalau.
Harus keras-keras, kalau dikasih insentif kita kasih gitu kan, kalau dikasih disinsentif.
Segala cara lah gitu ya. Tapi.
Tapi kalau ada yang sukses.
Kita bilang juga.
Nah, ini bagian lemah kita.
Untungnya orang nggak tahu Stranas.
Jadi kalau yang nggak sukses nggak ada yang tahu juga.
Ini kan Mbak Desi yang tahu.
SIPD belum jalan gitu kan.
Baik, terima kasih banyak Pak Pahala.
Ini insightnya sangat sangat menarik.
Penting dan juga tentu saja edukasi dan komunikasi yang.
Penting kita ketahui dan memang.
Kalau menurut saya ini kunci ya dari pengurangan atau pencegahan korupsi itu ya.
Digitalisasi memang sudah tidak dipungkiri ya.
Kita sudah di lock dalam sistem yang betul-betul.
Transparan, semua orang bisa lihat.
Semua orang bisa tahu ini dari hulu ke hilirnya.
Apa penggunaannya, sampai ke mana, dan yang penting lagi adalah dibuka.
Terhadap publik ini, di mana demokrasi kita bisa betul-betul.
Bisa berjalan dengan baik ya. Kita semua bisa.
Mengawasi anggaran yang digunakan oleh pemerintah dan juga.
Oleh semua aparat yang karena di sini biasanya kelemahan dari korupsi itu.
Ini kan korupsi kerugian untuk negara.
Ini yang harus kita bisa cegah dengan digitalisasi, transparansi, tapi juga penting yang tadi.
koordinasi yang lebih kuat
Koordinasi Paling penting dan komitmen. yang lebih kuat.
Sekali lagi Pak Pahala, terima kasih banyak, sukses, dan kita harapkan kerja keras dan kerja baiknya terus menerus bisa berdampak secara.
Minta bantuan media juga.
Karena ada berita baik iya, ada berita buruk iya.
Yang penting memang berdasarkan fakta dan aktual.
Dan kalau ada datanya, ada buktinya, pasti kita akan sampaikan.
Karena ini informasi yang sangat sangat perlu.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga lewat YouTube Insight with Desi Anwar.
Terima kasih atas perhatiannya.